Yang baik-baik saja. Tapi aku juga harus kembali ke putriku Rara Santang dan putraku Walang Sungsang. Mereka berdua belum pulih. Ya Allah, apa yang
Kanuragan Nyai sudah pulih.
Dan luka dalam itu sudah sembuh.
Terima kasih, Lawung Seta.
Sekarang saatnya.
Aku harus membalaskan dendamku kepada Subang Larang.
Besar sekali nyali.
Kau berani mengejar.
Apa kamu sudah bosan hidup?
Dan kamu ingin segera mati karena wajahmu yang buruk rupa itu.
Jangan pernah kamu menghina ibundaku.
Rupanya putrimu juga ingin ikut mati.
Karena membela ibundanya yang cukup.
Ibundaku saat ini.
Sedang diuji karena wajahnya seperti itu.
Tapi bundaku memiliki hati yang mulia.
Kamu memang memiliki paras yang cantik.
Namun hatimu busuk.
Sekarwangi, aku baru sadar ternyata dia kidal. Sedari tadi dia banyak menyerangku dengan tangan.
Kiri. Aku akan memanfaatkan kelemahan ini. Sekarwangi, menyerahlah. Aku sudah tahu pergerakanmu. Menyerah.
Sial, sepertinya Ratu Buruk Rupa ini mengetahui kelemahanku. Menyerah atau tidak? Aku tidak akan.
Menyerah sampai dendamku terbalaskan atas kematian putra. Aku mengerti dendammu, tapi itu
Semua tidak akan membuat hidupmu tenang. Ikhlaskanlah, maafkanlah Sekarwangi. Demi
Mahesa, aku rela menjadi iblis di dunia demi membalaskan dendam. Aku akan membunuh.
Arya Kemuning dan siapa pun yang membelanya, termasuk kau, Subang.

Aku juga harus membalaskan dendamku kepada Arya Kemuning yang sudah membunuh putraku, Mahesa.
Mahesa, Mahesa anakmu, Nyai. Bukankah dia masih hidup?
Tidak, tidak mungkin.
Aku ingat sekali, Nyai Rompang yang memberitahuku bahwa putraku sudah mati di tangan Arya Kemuning.
Bagaimana mungkin dia masih hidup?
Pasti ada yang salah, Nyai.
Aku lihat sendiri bahwa Mahesa masih hidup.
Dan sekarang Mahesa menjadi senopati di Pajajaran.
Tidak, itu tidak mungkin.
Putraku tidak mungkin menjadi Senopati Pajajaran.
Waktu itu, aku pergi ke